Semuanya udah aku urus, Ma. Oke.
Afif sama Cynthia akan pergi ke Langkawi.
Kenapa sih kalian selalu memaksakan kehendak kalian kepada kehidupan Afif?
Kamu udah janji sama mama kan akan menikah dengan Cynthia.
Ya. Menurut Mama, pernikahan itu harus lengkap dengan bulan madu.
Aku pikir kamu mau pulang.
Kalau kamu mau jalan-jalan sih semalaman aku juga kuat nyetir.
Rumah kamu kan?
Kamu udah nganterin aku sampai rumah.
Kalau gitu aku masuk dulu.
Afif nih ke mana sih?
Aduh, tuh anak bener-bener deh.
Apa sih maksud kamu? Hah?
Kok kamu malah pergi di malam pernikahan kamu?
Lebih memilih kepada perempuan murahan itu.
Mama nggak pantas ngomong seperti itu tentang Bella.
Dia itu istri aku.
Pernikahan kalian tuh diragukan.
Gak ada bukti, gak ada saksi.
Udah, lebih baik sekarang kamu jemput Cynthia.
Karena istri kamu itu cuma Cynthia.
Afif cukup berurusan dengan wanita itu.
Afif, cepat sekarang kamu jemput Cynthia.
Dia pergi karena kamu ninggalin dia.
Tante gak usah repot-repot jemput aku.
Cynthia datang meminta maaf.
Kamu sudah pergi meninggalkan rumah ini.
Sylvia.
Udah pergi dari rumah ini.
Cynthia benar-benar minta maaf sama tante.
Aduh Laura, gak usah seperti itulah.
Gak apa-apa kok ya.
Kamu gak salah.
Justru tante mau minta maaf sama kamu.
Udah jangan nangis ya.
Sylvia, ada baiknya ya kita.
Do something, lakukan sesuatu supaya.
Kehidupan rumah tangga anak-anak.
Perempuan.
Dilakukannya pada Mama.
Ini, udah deh.
Paling bener Afif dan Cynthia pergi keluar kota.
Biar mereka itu bisa menenangkan diri dan bisa mengenal satu sama lainnya lebih baik lagi.
Itu menurut aku.
Kamu benar sekali.
Biar mereka semakin akrab, semakin mengenal.
Ya ampun, aku harus jagain mama.
Bella, kamu udah bangun?
Semalam kamu pulang jam berapa?
Nih, Mama bikinin kopi buat kamu.
Eh, kamu tahu nggak siapa yang datang coba?
Kak Nur, Kak Iko.
Kakak.
Kakak nggak ada di samping kamu.
Di saat keadaan kamu sedang sulit.
Ya, mudah-mudahan aja Afif segera sadar dari kesalahan-kesalahan dia.
Mulai sekarang kami ada di sini.
Jadi kamu jangan khawatir lagi ya.
Ya ampun, Kak.
Nur.
Gak nyangka cepet.
Kak, aku mohon jangan ceritain ini semua ke mama, Kak.
Psikologis mama sekarang lagi lemah.
Aku gak mau mama makin stres.
Aku gak mau Mama makin berat pikirannya, Kak.
Aku gak mau mama tahu.
Jadi kakak tolong jangan kasih tahu mama ya.
Apa Afif tahu soal ini?
Afif nggak tahu soal ini.
Ini anak aku, Kak.
Aku gak akan kasih tahu Afif.
Dan dia juga udah buat pilihan kan?
Aku gak mau dia masuk ke kehidupan aku lagi.
Aku gak akan kasih anak di dalam kandungan aku ini.
Aku gak mau Afif ngerebut dia, Kak.
Kamu udah dapet?
Eh iya, ini lebih oke lagi nih, Mah.
Menurut kamu gimana?
Kamu suka gak?
Ih, bagus banget sih, Ma.
Tapi kayaknya kurang romantis gak sih?
Udahlah, Sin, ke Langkawi aja.
Tempatnya bagus ya kan, Mah?
Cocok buat bulan madu.
Eksotis lagi tempatnya.
Afif, kasih tahu ke mama.
Kamu mau bulan madunya ke mana?
Biar Mama pesenin tiket pesawat dan reservasi tempatnya.
Aku sibuk, mah. Banyak kerjaan.
Gak sempat mikirin kayak gituan, gak penting.
Maksud kamu urusan kantor?
Udahlah, kamu tenang aja. Semuanya biar aku yang urus.
Tuh, kamu dengar sendiri kan?
Kakak kamu tuh rela.
Demi bulan madu kalian berdua.
Kalian berdua tuh udah seharusnya bahagia seperti pasangan lain loh.
Ayo dong, kasih tahu maunya ke mana.
Aku akan pergi.
Boleh pergi ke mana pun.
Tapi tolong, jangan sebut ini sebagai bulan madu.
Kalian semua berhenti untuk mengatakan dan menganggap ini seolah-olah adalah pernikahan yang nyata.
Kamu jahat banget sih, Viv.
Cynthia, duduk dulu.
Nah, tunggu apa lagi?
Iya, paket bulan madu ke Langkawi.
Semuanya udah aku urus, Ma.
Sama Cynthia akan pergi ke Langkawi.
Kenapa sih kalian selalu memaksakan kehendak kalian kepada kehidupan Afif?
Kamu udah janji sama mama kan akan menikah dengan Cynthia?
Pernikahan itu harus lengkap dengan bulan madu.
Kalau nggak ada bulan madu berarti nggak lengkap.
Kalau kamu gak mau nurut apa kata mama.
Mama akan mogok makan dan minum lagi biar mati.
Kamu senang kan mama mati?
Biar kamu bebas melakukan apa aja tanpa mama di dunia ini.
Sebelum Cynthia dan Afif balik dari honeymoon.
Sudah harus digugurkan.
Itu pekerjaan mudah.
Anggap aja udah selesai kau laksanakan.